Seni bela diri asli asal Bandung, Tarung Derajat, kini sudah dikenal di Asia Tenggara.
Seni bela diri ini berangkat dari pengalaman seseorang yang ditempa kehidupan keras.
Bagaimana reportasenya? Ini dia selengkapnya.
Kerasnya pengalaman hidup Ahmad Derajat yang dikenal dengan AA Boxer.
Mendorongnya menciptakan seni bela diri tarung derajat.
seni beladiri khas bandung ini mulai dikenal pada tahun seribu sembilan ratus enam puluh delapan
Tarung derajat tergolong seni bela diri keras dan menerapkan full body contact.
Atau bersentuhan dengan fisik langsung.
Meskipun tergolong keras, dibaliknya memiliki filosofi khusus.
Dimulai ketika umur 13 tahun, di mana dia harus mempertahankan keberlangsungan hidupnya.
Keselamatan dirinya, kesempatan hidupnya, dan kesehatan dirinya di lingkungan sekitar.
Kebetulan tempat tinggal sang guru pencipta bela diri ini memang ada di sekitar lingkungan.
Yang penuh dengan tindakan kekerasan.
Bahwa manusia ini mampu bergerak oleh tiga hal, otot, otak, dan nurani.
Yang pertama dilatih dalam bela diri tarung derajat, yang pertama adalah ototnya.
Kemudian diolah otaknya, harapannya ketika otot otak ini terolah.
Baru nuraninya itu akan bersih gitu, akan mampu apa yang kita harapkan.
Dalam mempelajari tarung derajat, paling tidak ada 5 hal yang perlu diperhatikan dalam setiap gerakannya.
Yakni kekuatan, kecepatan, ketepatan, keberanian, dan keuletan.
Hal tersebut kemudian diterapkan pada sistem ketahanan dan pertahanan diri yang agresif.
Dan dinamis pada bentuk gerakan pukulan, tendangan, tangkisan, bantingan hingga kuncian.
Yang menarik, ketika memulai pertarungan, sikap siap harus dilakukan.
Itu adalah salah satu yang kemudian sering dilakukan oleh teman-teman ketika akan memulai dari seni bela diri tarung derajat.
Jadi ketika kita memulai sikap saja itu sudah merupakan satu bentuk perlawanan ketika musuh memang menyerang.
Ya. Jadi sikap itu adalah.
Mempelajari seni bela diri tarung derajat terbagi.

Seni gerakan keindahan dengan kesulitan yang tinggi karena harus dihafalkan dan juga pertarungan langsung.
Anggota Tarung Derajat mengaku ada hal yang berbeda ketika berlatih bela diri ini.
Sangat banyak filosofi di Tarung Derajat, berbeda dengan bela diri lain, kalau Tarung Derajat itu sangat kental dengan filosofinya.
Apa Mbak filosofi bisa dijelaskan satu dua?
Misalnya jadikanlah dirimu oleh diri sendiri, di belakang baju kita semua tertuliskan.
Jadi hanya sepenggal kalimat itu, tapi maknanya sangat dalam.
Alhamdulillah sampai sekarang saya belum pernah.
Kalau untuk kelahi di jalanan. Karena.
Bela diri itu nggak cuma harus mukul menendang ya.
Jadi kalau misalkan kita udah bisa dengan ngomong aja, itu merupakan suatu bentuk bela diri.
Jadi alhamdulillah sampai sekarang kalaupun ada masalah nggak pernah sampai kelahi di jalanan.
Seni bela diri ini dapat diikuti oleh anak kecil mulai umur 7 tahun, tentu dengan porsi latihan yang disesuaikan.
Meskipun lahir dan berkembang di kota Bandung, seni bela diri ini sudah dikenal hingga 9 negara di Asia Tenggara.
Kiki Haryadi, Bandung.